Elvira, warga Tanah Baru, Beji, Kota Depok, Jawa Barat,
Tak pernah menduga jejaring media sosial Twitter.
Akan membantu mengungkap rahasia besar dalam hidupnya.
Setelah 16 tahun, Nadia baru menyadari.
Memiliki saudara kembar yang terpisah jauh di Goa, Sulawesi Selatan.
Semua berawal dari kecurigaan seorang sahabatnya.
Yang menemukan banyak kemiripan antara Nadia.
Dengan seorang gadis pengguna Twitter, Nabila.
Berbekal informasi dari sang sahabat,
Nadia kemudian mulai berkomunikasi dengan Nabila.
Dalam proses komunikasi via Twitter pula,
Keduanya menemukan sejumlah kesamaan.
Mulai dari tanggal lahir, kemiripan wajah,
Dan beberapa bagian tubuh hingga kebiasaan.
Cerita di Twitter satu part yang pertama.
Terus itu juga rame kan, dan orang-orang bilang.
Responnya tuh aku buat nge-chatnya si Nabila langsung ini.
Terus ya udah aku chat si Nabilanya.
Terus pokoknya banyak kesamaan gitulah ya.
Terus dari situ juga udah mulai dibales sama Nabilnya tanggal.
7 kemarin.
Terus pas udah dibales.
selama enam belas tahun terakhir
Pihak keluarga memang berupaya menyimpan rapat rahasia ini.
Namun, keajaiban media sosial ternyata justru berkata sebaliknya.
Ada anak kembar tiga.
Ada anak kelas 3.
Orang tuanya tidak mampu membiayai rumah sakit dan nggak mampu, jadi istilahnya ya udah akhirnya mungkin dibayarin semua sama orang tuanya mama. Ini anak tadi.
yang tidak mampu

Soalnya tiga kan repot juga.
Gitu. Akhirnya yang diambil inilah di bawah dari Makassar ke Jakarta. Jadi
Meski terjadi serba tidak sengaja,
Nadia merasa bersyukur merasakan keajaiban.
Media sosial.
Meski baru sebatas melakukan kontak melalui video call dan telepon,
Nadia berharap bisa segera bertemu dengan saudari kembarnya.
Nabila yang berada di Goa, Sulawesi Selatan.
Lewat media sosial pula,
Keduanya kini berupaya mencari satu lagi saudara kembar mereka.
Yang saat ini belum diketahui keberadaannya.
Muhammad Wahyudin Latif, Depok, Jawa Barat.